Kurma makanan primadona selama Ramadan. Meski berasal dari Timur Tengah, buah yang
Biasa dikonsumsi saat sahur dan berbuka puasa ini mudah diperoleh di pasar swalayan. Di pasar
Tanah Abang, Jakarta Pusat, banyak gerai menawarkan kurma berbagai jenis. Sejak
Lama, Tanah Abang telah menjadi pusat perbelanjaan kurma dan biasanya di bulan puasa seperti ini.
Omset penjualan kurma meningkat tinggi. Seperti apa? Yuk kita lihat aja. Meski sepintas tampak serupa, ada
Berbagai jenis kurma, mulai dari yang basah, kering, hingga organik. Apa perbedaannya ya?
Banyak bedanya, Kak. Kayak ini dia kurma basah, dia lembut kurma sukari. Kalau ini dia kering.
Besar tapi kering kalau yang ini. Ini yang ajwa kurma nabi. Kurma nabi itu dia pulen dan juga
Kering. Kalau ini dia kurma medjool lembut sama besar.
Nah, kisaran harganya ini berapa sih, Mbak?
Kisaran harganya yang dari harga 50, ada juga yang Sukari itu dia harganya 80.
Sama paling mahal itu ajwa ada yang 300 dan si mejol 300 juga.
Pada hari pertama puasa, ia meraup 90 juta rupiah.
Banyaknya gerai penjual kurma di Tanah Abang membuat harganya lebih murah.
Pembeli seperti Sekar dan Romi dari Grogol, Jakarta Barat memilih berbelanja kurma di sini.
Meski di sekitar tempat tinggal mereka, kurma mudah didapat.
Lagi beli kurma sama almond buat berbuka puasa, buat sahur juga bisa.
Harga juga lebih murah, kualitasnya juga terjelas terjangkau di sini mah.
Untuk buka puasa. Emang kalau bulan puasa ke sini.
Pedagang lain seperti Tegar juga meraup cuan besar selama sepekan.
Pekan pertama Ramadan.
Di gerainya tersedia kurma dalam kemasan 1 kg dan 5 kg.
Hari yang banyak pengunjung itu sekitaran di hari Sabtu sama Minggu.
Nah, itu bisa mencapai 50 nyampe 100 karton kita jual.
Tidak hanya rasanya yang manis.
Kurma juga mengandung serat dan dapat menjadi sumber energi yang dibutuhkan.
Saat sahur dan berbuka puasa.
Laurencia Gata, Yudhistira Satria, Jakarta.